Ibu tuh udah sahur.
Kalau habis sahur jangan langsung tidur.
Sebelum besok puasa.
Kalau ibu ada salah, maafin ibu ya.
Pebri juga minta maaf ya, Bu.
Kamu teh udah minta maaf belum sama bapak?
Kita sahur bareng ya.
Kamu belum sahur kan?
makan yang banyak pak
Saya.
Pa, jangan tidur terus.
Makan yang banyak, Pak.
Nanti kalau makannya sedikit nggak kuat loh, Pak.
Kan malu, Pa.
Terima kasih ya.
Sudah mau sahur bersama papa.
Ini yang Papa impikan sejak dulu, Cu.
Di hari pertama puasa ini.
Papa pengen berbuka puasa bersama kamu.
Kalau buka puasa kita teh gak bisa bareng.
Cucu mau ke Jonggol.
Mau buka puasanya sama mama.
Kalau begitu salam sama mama kamu ya.
Nih.
Udah sahur.
kok nggak mau ngundiin air sih
Sih.
Gimana?
Dia mah.
Ya ampun, Papa.
Waalaikumsalam, Nek.
Bukain pintunya cepetan.
Udah pada sahur belum?
Ini juga tidur aja.
Heh, udah sahur belum?
Ah, untung mak dateng.
Kalau enggak, Edward sahur pakai apa?
Ya, Mak. Bapak masak, Mak.
Nenek ambil piring dulu ya. Ini.
Kamu jangan banyak-banyak makannya.
Ini Mak masak buat Edward, bukan buat kamu.
Sayang udah bangun.
Papa ambilin air dulu ya.
Udah Papa siapin teh manis sama susunya.
Kita berdoa dulu ya sayang ya.
Sunnatan sahuran lillahi ta'ala.
Neng susah nggak dibanguninnya?
Di sana belumnya.
4 jam lagi, A.
Kamu tidur aja dulu, besok pagi kan harus kerja.
Ibu tuh udah sahur.
Gelis, nanti kalau habis sahur jangan langsung tidur.
Sebelum besok puasa.
Kalau ibu ada salah.
Kamu teh udah minta maaf belum sama bapak?
Kalau Febri punya salah sama Bapak.
Papa juga minta maaf.
Neng. Ke Bapak.